Kamu maafin aku gak? Sana.
Tutup kuping lu.
Mbak, udah malem, ngamennya di tempat lain aja deh.
Saya lagi mau ngasih hadiah ulang tahun buat Sam.
Tapi mesinnya udah tidur.
Mbak pergi aja deh.
Aku minta maaf aku gak datang ke acara ulang tahun kamu.
Nenek aku beneran sakit, Sam.
Nenek kamu sakit dirawatnya di jalanan kan?
Sam, jangan bikin aku bingung kayak gini dong.
Aku minta maaf karena aku gak bisa datang ke peristiwa penting dalam hidup kamu.
Ya, kamu tahu lah apa yang aku maksud.
hmm itu buang burin
Lo tau kan, gue cinta mati sama Yola.
Ya, gue tau, Dit.
Tapi ini udah pernah gue bilang sama lo ya.
Kalau sikap lo seperti ini terus, lo kasar, lo posesif ya.
Dan ternyata benar kan? Sekarang kejadian.
Dit, cinta itu bukan cuma rasa ingin saling memiliki aja, enggak.
Tapi bagaimana caranya supaya rasa itu tuh terus tumbuh?
Pupuk terbaik dari cinta itu adalah kepercayaan.
Jadi lu harus percaya sama pasangan lo.
Kita harus ke bandara sekarang.
Ke bandara ngapain?
Saya mau ke Belanda.
Pakai macet segala lagi.
Aduh, ilah nih ke bandara gimana lagi nih?
Saya naik ojek pangkalan deket situ aja deh, bandara deh.
Ah, macet banget lagi.
Iya nih, kenapa macet ya?
Ya enggak, ini emang lama di sini.
Bang, ojek ya?
Nggak ada motor yang lain apa?
Nggak ada, Dek. Yang lain lagi pada jalan.
Yaudah deh, saya mau ke bandara.
Itu kan Sam.
Itu saya.
Iya, gimana nih?
Kalau enggak kamu duluan deh.
Ya, nanti aku susul.
Sam, tunggu!
Sam, tunggu Sam.
Itu cewek ngejar saya.
Situ?
Sih?
Didiemin aja.
Muda dulu lihat cewek kayak gitu, bapak langsung bawa ke penghulu.
Sam, Sam, tolong dengerin penjelasan aku, Sam.
Sam, tolong kasih aku kesempatan.
Kamu boleh marah sama aku.
Tapi aku minta sama kamu, kamu jangan tinggalin aku ya, Sam.
Lu mau ke Belanda serius?
Kamu kenapa sama dia?
Jadi gini, sebenarnya kita sepupuan.
Kenapa gak bilang sih?
Iya, jadi gue sama Yola itu sepupuan.
Terus kenapa gak bilang sama gue?
Ya gue mana tau lah kalau ternyata lu deket sama Yola.
Ya mana gue tahu.
Sampai akhirnya gue tahu di sekolahan.
Bilang aja harusnya biar lebih gampang gitu gue.
Gak mau gue.
Ntar yang ada lu malah minta bantuan gue.
Bukannya usaha.
Kamu maafin aku gak?
Sana lu.
Tangan kamu. Tawa.
Sam adalah sahabat yang tetap bersamaku.
Ketika seluruh dunia pergi menjauh.
Merenungi kisah ini.
Aku bertanya dalam hati.
Kapan cerita tentang aku tertulis lagi?
Dan kenapa harus terus kamu yang memenuhi pikiranku?
Mungkin rinduku kurang sabar untuk menunggu.